Partai Keadilan Sejahtera buka peluang untuk bergabung ke koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Komunikasi dengan Prabowo sudah dibangun untuk bertemu dengan PKS.
Sekjen PKS Aboe Bakar Alhabsy bilang mengatakan berada di dalam ataupun di luar pemerintahan bukan hal yang sulit untuk partainya.
PKS akan membuka dialog dengan Prabowo untuk kemungkinan masuk ke koalisi.
PKS dan Prabowo selama ini sudah membangun hubungan yang cukup lama dan bagus sehingga tak sulit membuka komunikasi dengan Prabowo.